Ya, polisi hari ini memeriksa AG dalam kasus penganiayaan terhadap David Ozora.
Kita akan ikuti keterangan polisi berikut ini.
Anak juga kami didampingi dari tim dari Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Yaitu dalam rangka pendampingan psikososial, dalam rangka dan dalam menjamin pemenuhan daripada hak-hak anak.
Dari hasil pemeriksaan kami selama kurang lebih 6 jam.
Ini kami sekali lagi dengan pertimbangan kenyamanan terhadap anak.
Malam ini tim penyidik kemudian untuk melakukan penangkapan dan dengan penahanan.
Tentunya juga kita berdasarkan undang-undang sistem.
Artinya kita pelaksana undang-undang, kita menyesuaikan dengan undang-undang yang berlaku.
Kita akan melaksanakan penahanan negara kesejahteraan sosial.
Selama kurun waktu 7 hari dari kewenangan penyidik untuk melakukan penahanan.
Dan apabila mungkin akan bisa diperpanjang lagi 8 hari oleh kejaksaan.
Itu yang perlu kami sampaikan terkait perkembangan ataupun update daripada anak yang berkonflik dengan hukum ini.
Kemudian kami juga perlu sampaikan besok kami akan lanjutkan dengan pelaksanaan rekonstruksi.
Jadi kita akan melaksanakan rekonstruksi yang dihadiri oleh.
Pihak.
Pemeriksaan dari keterangan tersangka.
Persesuaian di antaranya untuk pemenuhan daripada.
Unsur pasal yang kita sudah sebelumnya.
Saya kira demikian untuk.
Hak hak anak ataupun penahanan untuk lebih lanjut mungkin bisa dijelaskan oleh.
Dari Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Kami persilakan ya Bu.
Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam Pak Kabir Humas serta PK Bapas dan juga Bapak Kasubdit Renakta dan teman-teman media semua.
Intinya pada malam hari ini Kementerian PPPA hadir di sini untuk terkait memastikan bagaimana koordinasi sesuai dengan mandat Undang-Undang SPPA.
Di pasal 94, kami masih terus berkoordinasi dengan Polda Metro Jaya terkait permohonan pendampingan terhadap AG sebagai anak yang berkonflik dengan hukum.
Dan ini pendampingan ini tentu harus dipastikan agar sesuai dan terpenuhinya hak AG sebagai anak berkonflik dengan hukum.
Termasuk pemberian bantuan hukum maupun bantuan-bantuan lainnya secara efektif dan juga pendampingan oleh orang tua atau wali ataupun orang-orang yang dipercaya oleh anak.
Nah, di sini Kementerian PP dan PA hadir untuk memastikan pendampingan tersebut.
Dan juga terkait dengan penahanan AG sebagai anak berkonflik dengan hukum, kami juga mendukung penuh upaya proses hukum yang sudah dilakukan oleh para penyidik di kepolisian.
Sesuai dengan amanat yang tertuang di dalam Undang-Undang Sistem Peradilan Pidana Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2012. Demikian. Dilanjutkan dari Baik, terima kasih. Selamat malam rekan-rekan media. Yang kami hormati Bapak Dirreskrimum, Bapak Kabid Humas, Ibu dari KPPA dan juga Kasubdit Renata. Kami dari Pembimbing Kemasyarakatan Balai Pemasyarakatan Kelas 1 Jakarta Selatan, Direktorat Jenderal Pemasyarakatan Kementerian Hukum dan HAM Republik Indonesia, benar.

Ya. Saudara Wildan. Izin Pak Wildan Noviansyah dari Detikcom, ada beberapa hal yang mau saya tanyakan.
Yang pertama soal.
Keterlibatan AG di sini, Pak Dir.
Disebutkan beberapa saat sebelumnya bahwa info beredar AG itu menjebak David ya Pak.
Dari postingan yang viral itu, apakah betul adanya dengan chat pengancaman dan lain sebagainya? Terus soal sosok apa itu?
Yang dari beberapa pihak itu sosok apa karena disebut sebagai cepu gitu.
Hingga berujung pada penganiayaan. Terus soal rekonstruksi besok itu ada berapa adegan yang diperagakan, terus apakah
apa yang sudah kami lakukan
Pertama, kalau untuk substansi daripada kasus, ya kan, tidak akan kami sampaikan di forum ini.
Namun nanti kita akan lihat pada saat rekonstruksi, di sana akan tergambar peranan dari masing-masing tersangka.
Dan juga persesuaian dari beberapa alat bukti.
Nah, kemudian selanjutnya terkait dengan apa?
Apa ini sudah pernah diperiksa?
Di Jakarta Selatan.
Dan kami sampaikan sekali lagi.
Semua sama di mata hukum.
Kalau memang kami butuhkan untuk pemeriksaan dan kemungkinan kami akan periksa kembali.
ini sudah diperiksa
Kami konfrontasikan dengan beberapa.
Nah, itu jadi tidak ada hal-hal yang lain.
Ini yang selalu kami terapkan.
Adegan besok akan kita laksanakan langsung di TKP.
Nanti kita sesuaikan ya, apakah di sini atau di.
Izin Pak Hadir mau menanyakan terkait dengan alasan penahanan.
Karena kan sebelumnya juga dijelaskan bahwa penahanan ini upaya terakhir Pak ya.
Walaupun kalau melihat dari ancamannya.
Bisa dilakukan penahanan.
Mungkin pertimbangannya ini apa?
Apakah dari orang tua atau kuasa hukumnya tidak bisa menjamin bahwa ini bakal tidak menghilangkan barang bukti dan lain-lain.
Mungkin lebih pertimbangannya Pak bisa dijelaskan gitu Pak.
Kalau pertimbangan penahanan itu ada yang namanya pertimbangan secara objektif dan subjektif.
Jadi kalau objektif itu ancaman hukumannya di atas 5 tahun.
Subjektif itu dikhawatirkan untuk melarikan diri.
Menghilangkan barang bukti.
Dan juga.
Mengulangi terjadinya perbuatan pidana.
Namun di sini juga ada pertimbangan-pertimbangan lain.
Di mana penyidik beserta mitra kami melakukan penahanan di LPKS itu.
Jadi ada pertimbangan khusus juga terhadap AG ini sebagai anak yang berkonflik secara hukum.
Dia butuh pendampingan dan sebagainya.
Kebetulan kan orang tuanya sakit dan lain sebagainya.
Saya kira demikian ya.
Baik, selamat malam Pak Dir. Mohon izin.
Terkait kepemilikan Rubicon nih Pak.
Iya, saya mau bertanya kelanjutan update kasusnya.
Karena baru saja ramai diperbincangkan, disebutkan ada sosok AKBP yang menelpon ketua RT untuk tidak mengontak Ahmad Saifuddin.
Nah, bagaimana tanggapan dari Polda Metro Jaya sendiri?
Kami mungkin pada substansi perkara ya.
Kami sedang menangani terkait dengan rilis itu.
Pada substansi perkara.
Jadi kami perlu tambahkan, kami penyelidikan kami itu sifatnya induktif.
Berdasarkan dari TKP, kami sesuaikan untuk pemenuhan delik.
Jadi kalau yang sifatnya deduktif, kami sementara belum sampaikan.
Yang katanya, katanya, katanya itu kami belum fokuskan.
Secara induktif kami bisa temukan pemenuhan unsur, kemudian akan kami terapkan.
Tentunya kalau ada nanti sifatnya deduktif dan itu perlu untuk dalam pembunuhan, kami akan gunakan juga dalam proses penyidikan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu tadi.
Keterangan dari Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Trunoyudo Wisnu Andiko dan juga Direskrimum Polda Metro Jaya Kombes Pol Hengki.
Bahwa AG sudah ditangkap dan ditahan selama 7 hari dan besok rencananya akan dilakukan proses rekonstruksi.
Terkait penganiayaan terhadap David Ozora dengan melakukan 25 adegan. Namun
Tadi juga kementerian dari PPPA meminta ada pendampingan karena AG ini statusnya adalah anak.
Berkonflik dengan hukum, tapi Kementerian PPPA mendukung upaya hukum yang sedang berjalan.